Perempuan adalah pembawa peradaban. Dari R.A. Kartini.
Salah satu potongan kalimat dari gelora semangat Raden Ajeng Kartini tersebut.
Kini menjadi bukti bahwa perubahan datang dari kuatnya peran para puan.
Salah satunya di bidang perekonomian.
Terbukti, sebanyak 64% dari UMKM Indonesia dikelola oleh perempuan.
Artinya, perempuan Indonesia mampu berperan aktif dalam menghadapi berbagai tantangan dan proses pembangunan.
Kartini itu adalah suatu simbol keberanian menilai value dari Ibu Kartini, bagaimana wanita itu bisa berperan lebih tinggi di semua segmen. Kita pasti mampu, kita bisa karena
Perempuan memang mempunyai kelebihan-kelebihan untuk bisa berpotensi di segala sektor. Perempuan harus berdaya secara ekonomi.
Terima kasih kerja-kerja yang luar biasa.
Ini dibutuhkan, kata kuncinya adalah sinergi, kolaborasi, kerjasama.
Itu akan menjadi kekuatan untuk menyelesaikan isu-isu perempuan yang sangat kompleks dan multisektoral.
Meneruskan semangat perjuangan R.A. Kartini.
Perempuan di Indonesia memiliki peranan penting dalam membangun ekonomi yang berkelanjutan.
Srikandi negeri ini tak hanya memainkan peranan dalam dunia pendidikan dan kebutuhan rumah tangga saja.
Namun juga turut serta dalam pertumbuhan ekonomi negara.
Semangat Kartini dalam mengangkat harkat dan martabat perempuan terus menggelora hingga saat ini.
Para pembatik Kampung Batik Lasem, Rembang, yang didominasi oleh perempuan.
Menjadi salah satu bukti di mana.
Semangat perempuan untuk membawa batik yang menjadi identitas bangsa akan terus dilestarikan.
Dan dikenal di masyarakat internasional sekaligus turut memajukan ekonomi masyarakat sekitar.
Mungkin bukan hanya di nasional aja ya.
Kalau di internasional juga kami juga pengen ini loh, ada satu batik dari Lasem, dari Jawa Tengah.
Supaya semakin banyak orang yang lebih banyak mengerti batik.
Sobat, siap gelorakan semangat Kartini untuk bangkitkan ekonomi berkelanjutan?
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.